Doni, Doni, lu di mana sih Doni? Doni, pulang yuk. Doni.
Papi sama Mami pulangnya lama banget sih. Mendingan gue ikut aja tadi. Aduh, udah deh. Ganggu.
Banget sih lo, gue gak bisa konsen tau. Kak.
Laper nih. Ya udah sana tinggal ambil di kitchen. Masakin dong. Instan kek, apa kek gitu. Ih, lo.
Rese kalau lagi lapar. Ya, iklan banget sih lo, Kak. Lagian lo pikir gue babysitter lo? Delivery aja ya.
Tuh nggak boleh keseringan makan junk food. Soalnya junk food itu nggak baik buat kesehatan. Eh, gua kasih.
Tahu juga ya sama Loka, kalau gua gak makan itu lebih gak baik buat kesehatan gua.
Ya udah sana, di kulkas banyak sayur kok. Emang gua kambing. Eh, ngeselin banget.

Lo tuh sebenernya mau tidur apa makan sih?
Gue ngantuk banget, Kak.
Ih, yaudah yaudah sana lo tidur.
Ntar kalau papi sama mami udah balik gue bangunin.
Iya, Kak. Jorok.
Nggak usah iseng ya, pakai ngetok-ngetok pintu segala.
Ini saatnya gue ngerjain kakak gue.
Apaan sih?
Lo pasti ngerjain gue kan?
Udah gitu mati-mati lampu.
Gak lucu tau gak? Lo mau gue mati jantungan?
Tadi kan lo liat sendiri.
Abis itu gue ngedenger lo teriak.
Ya udah, gua langsung ke bawah.
Seriusan bukan lo yang ngerjain gue.
Lo tau gak sih?
Ada yang ngetok-ngetok tuh di pintu rumah kita.
Terus abis itu pas gue buka.
Nggak ada orang.
Gue pikir lo yang ngerjain.
Gue kan biasanya lo tuh iseng banget jadi orang.
Berarti itu hantu di rumah Pak Heru yang jahil tuh.
Bener nih berarti kata orang-orang.
Aaron, jangan tinggalin gue dong.
Mau ngapain sih?
Ya, gue pengen ngecek.
Siapa tahu pembeli.
Gak mungkin lah pembeli orang udah malam juga.
Ya udah siap.
Ya gue pengen ngecek, Kak.
Ih, lo tuh gimana sih?
Malah lo samperin.
Gue pengen ke rumah Pak Heru, Kak.
Lo mau ngapain sih ke rumah sana?
Kan kata lo juga ada yang ngetok-ngetok pintu.
Mungkin hantu dari sana.
Lo dengerin dong kata kakak lo.
Mana sih lo bandel banget jadi adek?
Gue juga gak pernah takut ke.
Sama yang namanya hantu.
Lu dengerin dong kata-kata.
Aku belum cerita aja.
Kalian sudah takut.
Pasti si Doni kena batunya di dalam rumah itu.
Kayak si Odi tuh takut.
Yatim Tuan.
Anak berdua berantem.
Kalian siap gak sih dengerin ceritaku?
Kok kalian malah asik sendiri-sendiri?
Atau jangan-jangan kalian takut ya?
Si Doni bener-bener diperlihatkan sama setan rumah itu kan?
Terusin dong ceritanya.
Doni, Doni tunggu. Doni.
Kenapa sih, Kak?
Lo serius mau masuk ke dalam?
Emang rumah itu ada hantunya?
Gue pengen masuk.
Udah nyampe sini pulang, ada-ada aja lu.
Ih, lo jangan takabur gitu dong, Doni.
Siapa yang takabur?
Gue emang berani kok sama hantu.
Tapi ntar kalau lo ketemu beneran gimana?
Aduh, jangan nantangin.
Oh, Doni.
Mami, Mami.
Kamu mau cari apa, Doni?
Saya cuma lihat doang.
jangan let off
Aku
Kayaknya gue harus cari dia deh. Daripada nanti papi sama Mami pulang.
Waduh, pasti gue diomelin.
Kak Caca, kakak dari mana aja sih?
Dari rumah Bu Wanda.
Rumah Bu Wanda.
Saya tetangga baru di sini.
Saya tahu tentang kenakalan kamu di sini.
Hati-hati, saya pernah kenal seorang anak nakal seperti kamu.
Dan tiba-tiba suaranya dia hilang karena dia tidak mau mendengarkan apa kata orang.
Kamu juga akan mengalami hal yang sama kalau kamu tidak merubah perilaku kamu.
Saya permisi pulang dulu.
Makasih, Bu Wanda.
Kak Caca, tunggu, tunggu, tunggu. Itu rumah Bu Wanda di mana?
Di Rawadas, hutan bambu dekat komplek rumah kita ini.
Emang di situ ada rumah?
Bukannya daerah situ angker.
Kak Caca, tungguin Kak, berhenti Kak.
Kok kakak bisa ada di rumah Bu Anda sih?
Terus kenapa kakak pulangnya lama banget?
Tadi aku pingsan, terus ditolongin sama dia.
Dia.
tungguin aku nanti
tungguin aku nanti
Ya.
tungguin aku nanti
Mi.
tungguin aku nanti
tungguin aku nanti
Ngalahin serabi buatan Bandung.
Emangnya Mami beli berapa?
Kayaknya kamu udah habisin semua tuh ya.
Iya deh. Mami ganti baju dulu ya.
Makasih ya, Mi, serabinya.
Yang mesen.
Itu gue, bukan lo.